Saudara, Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Kedatangan PM Singapura untuk menghadiri Leaders Retreat Indonesia Singapura.
PM Lee Hsien Loong tiba di Istana Bogor sekitar pukul 10 pagi waktu Indonesia bagian Barat kemarin.
Kedatangannya langsung disambut Presiden Joko Widodo dan sejumlah menteri.
Usai melakukan foto bersama, keduanya kemudian menuju veranda istana.
Sejumlah menteri turut hadir dalam pertemuan ini, di antaranya Menlu Retno Marsudi, Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan, Menkes Budi Gunadi Sadikin, dan Menkumham Yasonna Laoly.
Presiden terpilih yang juga Menhan Prabowo Subianto turut hadir dalam pertemuan Singapura Indonesia Leaders Retreat pada Senin pagi.
Pada kesempatan ini Presiden Jokowi bersama Perdana Menteri Lee kompak didampingi penerusnya Menhan Prabowo Subianto dan Wakil PM Singapura Lawrence Wong.
Dalam pertemuan ini Jokowi juga menawarkan sejumlah investasi di Indonesia.
Ekonomi hijau melalui infrastruktur yang berkelanjutan dan pembangunan pusat data di Nongsa Batam.